Kita masuk lagi. Siapa tahu masih diperluin. Posisi Mang Pipit di sana belum ada penggantinya. Coba telepon Mang Murad. Halo, Willy ada di rumahnya.
Oke. Halo? Willy ada di rumahnya. Siap. Jalan. Bayar dulu, Kang.

Terus ngasih kode.
Boleh latihan dulu?
Kamu berdua latihan.
Kamu yang nyopet ya? Iya. Kok tasnya di pangku? Nggak ditaruh di samping? Tas mah gimana yang bawa aja tuh.
Mamang mau cuci tangan dulu.
Memangnya aku nggak bisa kalau ikut kerja di sini?
Di sini bukan tempat yang cocok buat kamu.
Cocoknya di mana?
Ya di tempat lain.
Di karaoke jadi pemandu lagu.
Seperti yang ditawarin teman aku.
Aku gak mau kerjanya malam pakai rok mini.
Takut masuk angin.
Ya nggak di sana juga.
Di jalan, ikut sayap lagi.
Boleh ikut duduk?
Kalau kamu ikut Saeb, terus ada apa-apa sama kamu, saya nggak bakal mau bantu.
Mungkin sebulan lagi.
Iya, udah 2 hari.
Gini, saya coba minta tolong ke teman.
Siapa tahu dia ada info.
Lowongan kerja buat kamu.
Sekarang kamu pulang dulu aja.
Tunggu kabar dari saya.
Sekalian buat makan besok.
Kok cuci tangannya lama?
Baru juga diisi, terus dikeluarin lagi.
Yang dikeluarin mah bukan yang barusan.
Saya ada saudara perempuan.
Barangkali kamu ada info kerjaan.
Kasih tahu saya.
Kalau ada nanti saya kabarin.
Saya lagi di kantor.
Kacau, Bos.
Kacau kenapa?
Saya dikejar orang lagi.
Orang yang sama yang ngejar kamu kemarin?
Satu muka, kumis semua.
Enggak satu muka, cuma banyak aja.
Yang ngejar dua orang, badannya besar-besar.
Yang dikejar yang badannya kecil.
Yang kumisnya banyak lolos.
Saya sudah kontak Darman.
Dia nggak mau.
Dia minta saya pergi dari terminal.
Biar Bubun bisa balik lagi.
Bubun gak bakal bisa lolos dari kasusnya.
Minimal 1 atau 2 tahun.
Dia pasti sekolah di LP.
Bubun mau orang-orangnya yang tetap pegang di sini.
Maksudnya orang-orang Bubun siapa?
Keuntungan Darman apa bantu Bubun?
Kan Bubun mau masuk LP.
Terus kalau soal Darman dibayar, uangnya dari mana?
Waktu mau beli motor aja, dia nyuruh saya cari pinjaman uang.
Mereka pasti punya kesepakatan.
Tapi saya nggak tahu kesepakatannya apa.
Teleponnya saya angkat dulu.
Mungkin dia rindu.
Saya dikejar-kejar orang terus.
Orang suruhan Bubun.
Mantan bos yang pinjam uang ke kamu lewat saya.
Nah, saya mau nanyain itu.
Uang yang kamu pinjem buat mantan bos kamu.
Tadi waktu nanya apa kabar, itu basa-basi aja.
Intinya kamu mau nagih.
Saya minta keringanan, bisa?
Karena ijazah kamu bunganya nggak ada.
Tapi sekarang sudah enggak.
Ganti bos, saya kegusur.
Saya mau cari kerja.
Mau cari kerja di mana?
Kamu punya ijazah apa?
Kamu punya keahlian apa?
Tempat kamu itu di terminal.
Sekarang kita udah kegusur.
Kita pasti balik lagi.
Saya harus pergi.
Saya mungkin sebentar lagi miskin.
Karena sekarang sudah jadi pengangguran.
Mungkin saya juga lemah iman.
Tapi kalau harus jadi copet, saya belum siap.
Kamu ikut Kang Mus sudah lama?
7 tahun mah ada.
Usaha kicimpring ini bukannya baru 4 tahun?
Kok ikut kerjanya udah 7 tahun?
Saya ikut Kang Mus sebelum dia usaha kecimpring.
Dulu usaha Kang Mus apa?
Freelance apa ya?
Susah jelasinnya.
Yaudah, nggak usah dijelasin.
Kang Ujang juga ganteng.
Tapi Kang Ujang udah punya istri.
Kang Ujang juga ganteng.
Tapi Kang Ujang udah punya istri.
Ya, beginilah tempatnya.
Udah.

orang orang yang bekerja di sini
Orang-orang yang kerja.
Di sini.
Orang orang yang tinggal di sekitar sini.
Yang kerja bikin kicimpring.
Istri sama ibu mertua saya.
Tetangga yang kerja di rumah saya.
Urusan cuci setrika.
Kadang-kadang masak juga.
Saya juga ikut turun tangan.
Bagian marut singkong.
Bukan begini.
Ujang yang ngurusin jualan.
Laku cepat habis.
Saya terus sewa tempat buat usaha.
Mulai ngajak orang-orang buat ikut kerja.
Biar produksinya lebih cepat, lebih banyak.
Ya, usaha saya sempat rame.
Tapi terus terang aja.
Insya Allah nanti rame lagi.
Sama apa lagi atuh?
Terserah kamu aja lah.
Kalau saya mah yang penting nasi.
Air putih, teh.
Terserah kamu aja lah.
Kalau saya mah yang penting air.
Kemasan barunya lagi dicetak, besok selesai.
Kaos buat promonya juga udah dibuat, saya minta tolong Bohim.
Kita ngejar hari Minggu, launching di CFD Dago.
Ya, saya dengar.
Halo. Bisa ketemu?
Bisa setelah jam 2, setelah saya bebas tugas.
Sendiri? Pakai apa?
Rangga ibu di ikanan di asinan.
Lagi apa, Mang Udung?
Ada apa, Murad?
Sebentar lagi saya jemput.
Orangnya kurang satu.
Kamu dari mana?
Besar atau kecil?
Mamang cuma mau tahu aja.
Mamang sebentar lagi mau dijemput.
Mau.
Ke mana?
Ke Jerman.
Murad bilangnya begitu.
Kamu ditawarin jadi copet?
Kesibukan kamu apa?
Kenapa kamu gak mau diajak jadi copet?
Lebih keren jadi calo di terminal.
Kalau lagi jadi calo, saya merasa kayak lagi kampanye.
Pekerjaan kami adalah memindahkan uang.
Kita mengambil dompet milik orang lain.
Baik itu di dalam tas maupun di saku belakang celana.
Ke tas atau dompet kita tanpa sepengetahuan.
Dan tanpa disadari oleh si pemilik dompet.
Dari tadi bilang aja nyopet, gak usah bertele-tele.
Enggak ah, udah ada yang nawarin saya kerja jadi SPG.
Berapa uang yang kamu dapat seharian kerja jadi SPG?
Kalau kamu jadi copet.
Kamu bisa dapat uang segitu hanya dengan kerja beberapa menit.
Kalau kamu oke, telepon saya.
Kamu belum tahu nomor saya?
Belum. Kan kita baru kenalan.
Saya kira kita udah lama.
Karena barusan kita ngobrolnya akrab.
Lagi patroli di dalam.
Benar, kita mau ke Jerman?
Ya.
Belum sampai teras.
Kalau udah sampai teras nanti mau dibuatin kopi nggak?
Esi buatin sekarang aja ya.
Gak usah nunggu Akang sampai teras.
Mang Murad sama Mang Pipit mau ke Jerman.
Tadi kamu bilang mau ke Jerman.
Nggak taunya ke sini.
Tadi saya cuma bercanda.
Kamu jangan bercanda.
Itu bukan bidang kamu.
Lain kali jangan diulang.
Mau ke mana, Mak?
Gak lihat emak bawa raket.
Udah siap buat latihan badminton?
Yang pakai nama sama kemasan baru.
Saya justru nggak mau rame.
Kalau Darman dendam sama kita karena kita pernah ngeroyok dia waktu itu.
Itu urusan di luar terminal.
Kalau Darman mau saya keluar dari terminal.
Mang Uu waktu itu bener.
Saya harusnya gak balik lagi ke sana.
Lagi pusing ya?
Kan lagi nggak ada yang makan.
Kalau lagi nggak ada yang dikerjain.
tidak ada yang makan
tidak ada yang makan
Ada apa?
Apa?
Cuma lagi pengen ada yang nemenin ngopi aja.
Kenapa, A?
Lagi pusing ya? Enggak. Kelihatan.
Lagi nggak ada yang makan.
Kalau lagi.
tidak ada yang makan
Kerjain. Sini duduk.
Nggak ada apa-apa.
Cuma lagi pengen ada yang nemenin ngopi aja.
Ledang, ledang, ledang, ledang. Ayo teh, ledang.
Supervisor kamu lagi deketin Intan.
Yang ada di warung Cia ya?
Aduh, saya keduluan.
Kamu kan di sini cuma sementara.
Kalau tetap nggak bisa kontak teman kamu yang janji mau ngajak kerja.
Nggak bisa ketemu dia.
Itu tujuan emak latihan setiap hari.
Nggak ikut 17-an aja, Mak, nanti.
Kata Ceu Yayah, kalau saya udah bantuin dia satu minggu.
Saya bakalan dikasih uang.
Saya mah dikasih berapa aja juga terima aja.
Sekarang dikasih tumpangan aja juga udah bagus.
Kalau kamu udah ada uang, mau pulang lagi ke Tasik?
Kalau nggak pulang ke Tasik, kamu mau ke mana?
Saya mau ketemu Kang Mus. Saya harus lapor.
Biar benar atau salah, Kang Mus harus tahu.
Saya mau ketemu Kang Mus. Ya udah, ketemu aja. Telepon dulu.
Kamu aja yang nelpon. Tolong. Oke, sebentar. Iya. Ya.
Cecep katanya mau ketemu Akang. Saya nggak mau. Gimana, Jang?

Pak, Neng mau berangkat.

Aku

cep katanya mau ketemu kang
cep katanya mau ketemu kang
Aku
Eh, gak sopan sama mertua manggil kamu.
Saya dikasih kabar sama bos.
Kita jangan ketemu di markas operasional darurat.
Kita ketemu di alun-alun aja.
apa ada sesuatu yang miskin

Thank you.
Thank you.
Kiri, kiri, kiri.
Ini hari apa?
Barusan si Neng kok sekolah?
Lipstick buat bulu mata.
Biar bulu mata kelihatan lebih hitam, lebih tebal, lebih lentik.
Nah, itu namanya maskara.
Terus, memangnya toko kosmetik jam segini udah buka?
Jam 9, jam 10 lah.
ini baru jam sepuluh
Ini baru jam.
Kan perjalanan ke toko butuh waktu.
Toko buka jam 10.
Jam 7 udah berangkat.
Barusan si Neng kok sekolah?
Jam segini udah buka.
Ini baru jam 7.
Kan perjalanan ke toko butuh waktu.
Jam 7 udah berangkat.
Tadi pergi pakai baju olahraga.
Akang juga harusnya kayak emak.
Tahu, baru sekali ketemu.
Kenapa nggak diajak kenalan?

Waduh, dompet saya kok nggak ada?
Olahraganya udah, Mak.
Kalau belum, ngapain pulang?
Kamu di mana?
Kok suaranya nggak kayak diangkot?
Udah dulu ya, tunggu aja.
Atau kamu duluan aja ketemu bos Saeb.
Ini menu sarapan yang ekonomis.
lu berl dope
Sepotong kue odading dengan didorong secangkir kopi.
Akan mekar dengan sendirinya di dalam perut kita.
Gugum masih belum muncul juga.
Kita tinggal aja.
Besok kita mau CFD Dago.
Emak mau jogging di jalan sekitar sini aja.
Bukan mau jogging, tapi launching.
Launching bukan olahraga kayak jogging.
Launching itu memperkenalkan.
Emak mau dikenalin sama siapa?
Bukan mau ngenalin emak.
Ngenalin kicimpring, meluncurkan.
Iya, itu maksudnya.